Apa ya, Neng ya.
Udah, jangan sedih.
Kan cantik anak papa.
Masih ingat nggak permainan kita dulu yang terbang kayak pesawat kayak gini?
Syifa dan Afif terlihat bahagia sekali.
Ini yang sebenarnya mereka butuhkan selama ini.
Fani, kamu senang gak?
Reno, bantu aku yuk.
Sekarang kamu istirahat, tiduran, habis itu nanti kamu makan ya.
Afif, aku udah buatin bubur. Kamu suapin ya.
Oke, makasih ya Bella.
Kamar kamu bagus ya. Aku suka.
Tapi nanti setelah ini kita bisa mengganti warnanya.
Nanti kita pilih sama-sama. Ya.
Sekarang aku harus terus tidur sekamar sama Fanny.
Aku lihat Afif memang bisa bersikap baik sama Kak Fani.
bisa tapi aku gak mau
Afif, ini aku udah siapin bubur ayam untuk Kak Fani.
Nih, coba lihat. Bella buatin bubur buat kamu.
Dia baik kan?
Sekarang kamu sarapan ya.
Bi, di depan itu mobil siapa sih?
Oh, di depan itu mobilnya Pak Afif, Non.
Om Afif ada di sini.

Anak udah pulang.
Itu suara Syifa.
Kenapa Reno bentak dia?
Kalian itu kenapa sih?
Tante Fani udah pulang.
Tante Fani masih sakit.
Jadi nggak boleh berisik.
Syifa mau ketemu papa.
Syifa barusan denger kan?
Kalau kamu mau ketemu papa kamu, silahkan ketemu papa kamu sana.
Tapi jangan berisik.
Ini bentar ya.
Papa ya, Neng ya.
Kan cantik anak papa.
Masih ingat nggak permainan kita dulu yang terbang kayak pesawat kayak gitu?
Syifa dan Afif terlihat bahagia sekali.
Ini yang sebenarnya mereka butuhkan selama ini.
Cukup, cukup, cukup, cukup.
Oh, seger banget abis mandi.
Ngapain ya Radit di sini?
Ma, kalau orang kayak Cynthia aja bisa berubah.
Aku yakin Radit juga pasti bisa kok, Ma.
Kok nyebut-nyebut nama aku?
Rena, kamu udah pikir-pikir apa belum?
Enggak, Ma. Aku udah bersama-sama Radit di Aussie.
Dan aku lihat dia udah berubah kok.
Dan makanya aku bisa bawa Radit ke sini.
Gak mungkin. Gak mungkin orang seperti Radit gak akan berubah.
Kangen banget sama kakak.
Ih, apaan sih peluk-peluk?
Baru aja pulang kok.
Sombong amat sih, dipeluk aja gak mau.
Selamat datang, Radit.
Aku seneng banget deh.
Akhirnya kamu bisa kembali lagi ke rumah ini.
Ya, selamat bergabung juga ya di keluarga ini.
Semenjak Gavin gak ada.
Aku tuh ngerasa kesepian banget.
Tapi untung ada kamu di sini.
Jadi ya aku nggak ngerasa kesepian lagi.
Apa benar dia sudah benar-benar berubah?
Dan gak mau kerjasama dengan aku lagi.
Udah dulu ya, Radit.
Sudah berubah apaan?
Sampai kapan pun tetap akan jadi buaya.
Gak akan berubah.
Radit, ini pulpen kamu ya?
Aku taruh sini ya.